7 Mei lalu. Kita bahas bersama dengan mantan atlet panjat tebing yang juga pernah meraih gelar juara di tahun 90-an, ada Budi Cahyono. Mas Budi, selamat malam. Selamat malam. Mas Budi. Salam olahraga. Salam olahraga. Mas Budi, kalau kita lihat sapu bersih kemarin dari rekan-rekan
Atlet panjat tebing ada Frederick, kemudian ada Kiromal, ada Rahmat Adi, bahkan viral juga nih podiumnya diisi dengan bendera merah putih. Kalau dari catatan seorang Budi Cahyono.
Sebagai peraih juara juga di tahun 90-an, apa yang membuat cabang olahraga ini akhirnya kembali menunjukkan tajinya di kancah dunia, Mas? Ya, ini emang satu kebanggaan bagi Indonesia, tiga-tiga podium.
Kita babat habis itu ya. Ini. Catatannya gimana, Mas, kalau melihat perkembangannya, Mas? Catatannya memang dari beberapa untuk yang cowok ya, spesial untuk cowok itu naik terus ke atas.
Dari beberapa kali kejuaraan-kejuaraan seri dunia.
Itu tim cowok naik terus, meningkat terus.
Ya. Ini mungkin pembinaannya sangat baik sekali untuk cowoknya ini.
Ya, saya yakin makin 3 tahun 4 tahun yang akan datang.
Cowok akan megang terus di speednya. Di speednya ya, di speed.
Kalau nomor speed kayaknya terlihat bersinar gitu, Mas.
Gimana kemudian dengan nomor boulder?
Kita masih dipegang oleh Eropa dan Amerika.
Untuk speed kita masih pegang.
Asia kita masih pegang banget gitu. Tapi
Tapi ya kita harus pertahankan ini.
Karena dari Amerika sendiri dan Eropa.
Itu speed sudah mulai mengejar sedikit-sedikit gitu.
Mas Budi sampai sekarang masih memperhatikan nggak sih?
Bagaimana sarana, prasarana yang tersedia saat ini untuk pembinaan?
Wah, kalau sarana prasarana infrastruktur panjat tebing semua.
Udah bagus semua.
Di kampus, di taman-taman, di gelanggang remaja.
Di ini semua ada panjat tebing untuk speed dan bouldernya.
Jadi udah kita nggak takut lagi dengan infrastruktur.
Dan sudah tersedia semua.
Tinggal pembinaan dan latihan yang semangat dari atlet-atlet.
Dan para pelatihnya juga itu.
Oke, Mas Budi boleh sharing dong.
Zaman dulu gitu ya.
Ketika memenangkan beberapa gelar juara panjat tebing ini.
Apa yang kontribusi apa yang kemudian.
Atau apa apresiasi apa yang diberikan oleh negara?
Saya waktu itu masih 93.

Ya masih ya kita dibantu dari negara aja, dibantu aja ya semangat aja gitu.
Jadi kita dibina oleh Federasi Panjat Tebing.
Untuk berangkat beberapa Asia Champion juga diajak gitu.
Diberangkatkan ke sana.
Oke, artinya dengan semakin bersinarnya cabang olahraga ini.
Mas Budi juga mengharapkan dong ada apresiasi lebih dari pemerintah untuk.
Para atlet-atlet dari cabang olahraga.
Ya, untuk melanjutkan prestasi ini.
Kita harus ada apresiasi besar dari pemerintah untuk atlet-atlet.
Supaya tidak berhenti dan selalu semangat untuk mengejar medali emas itu.
Dan Indonesia berjaya. Ya.
Di Olimpiade kita kejar nanti.
Karena Olimpiade ada dua nih. Lead.
Speed kita bagi dua ya, speed dan leader dan boulder. Jadi.
Jadi kita bisa kejar di speed di Olimpiade yang akan datang ini.
Kita kan akan menghadapi Olimpiade juga 2024 di Paris ya.
Cabang olahraga ini juga akan mungkin bertanding nantinya.
Melihat kekuatannya, peta kekuatan saat ini optimistis tidak?
Saya yakin speed bisa jadi kita pegang semua itu kalau speed ya.
Tapi ya leader boulder ya saya harus berjuang.
Kalau speed saya yakin pasti bisa emas di Olimpiade 2000 di Paris nanti.
Apa sebetulnya tantangan boulder ini, Mas?
Sehingga kita kayaknya harus kerja keras banget nih buat mengejar di nomor speed.
Pertama ya dari climbernya sendiri.
Harus dari pembinaan, harus dari kecil ya. Kita masih.
Pembinaannya kita masih terlalu berat.
Dibanding dengan para boulder apa pemanjat boulder-boulder di Eropa dan Amerika itu udah.
Memang dari mulai kecil udah mulai dibina dan.
Ya, baik dari keluarganya.
Maupun dari federasinya sana gitu, Pak. Gitu.
Oke, artinya semuanya juga harus bekerja sama begitu ya.
Untuk meningkatkan baik pembibit apa namanya pengelolaan talenta atau pengelolaan atlet.
Dari sejak dini bahkan begitu.
Tapi kalau melihat Iya, harus sejak dini.
Oke, kalau melihat perkembangannya saat ini.
Mas Budi, bagaimana melihat masa depan cabang olahraga panjat tebing Indonesia?
Kalau ini sangat bagus sekali.
Makin dari tahun 90.

Makin meningkat ya apresiasi dari pemerintah sendiri.
Setelah 2000 ke atas itu mulai diperhatikan baik.
Ya, dari mulai segi atletnya, pembinaannya,
Fasilitas semua disiapkan dengan baik.
Oleh Pemda atau pemerintah pusat.
Saya yakin panjat tebing makin maju di.
Yang akan datang ini.
Mungkin ada salam Mas Budi atau pesan untuk para junior-juniornya.
Yang akan bertanding nanti di Olimpiade dan juga banyak perhelatan olahraga lainnya.
Iya, saya sebagai mantan atlet panjat tebing, saya
Semangat terus ya, jangan sampai kondor.
Jangan pikirkan yang macam-macam.
Cuma tujuan satu, Indonesia menang.
Itulah kita harus kita.
Kekangan dalam hati kita.
Untuk pasti pemerintah memperhatikan kita.
Kalau kita terus berjaya gitu.
Semuanya atas nama Indonesia, Indonesia harus menang.
Mas Budi Cahyono, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Sports Corner.
Semangat Indonesia Jaya.
Oke, seru banget ya kalau ngobrol sama mantan juara.
Jadi tahu cerita-cerita zaman dulu.
Nah, itu dia tadi Sport Corner untuk minggu ini.
Terima kasih Prasidya Puspa.
Kita akan kembali lagi ya di Sports Corner minggu depan.